Terima kasih Anda kembali di CNN Indonesia Today.
Mabes Polri merespon harapan para korban aplikasi trading Binomo maupun Quotex.
Untuk mendapatkan uang mereka kembali akibat kasus penipuan tersebut.
Penelusuran aset terhadap kedua afiliator Indra Kenz dan Doni Salmanan.
Yang telah berstatus tersangka terus dilakukan Bareskrim Polri untuk dilakukan penyitaan.
Kepala Divisi Humas Polri Irjen Pol Dedi Prasetyo menjelaskan,
Pengembalian aset para korban masih menunggu penyelidikan kedua kasus tersebut selesai.
Selain itu, pengembalian kerugian para korban yang bermain aplikasi tersebut.
Juga harus ada putusan pengadilan serta adanya laporan perdata dari para korban.
Hingga saat ini aset kedua tersangka Indra Kents dan Doni Salmanan.
Yang sudah disita kepolisian mencapai 160 miliar rupiah berupa harta bergerak dan tidak bergerak.
Assessment lagi, dihitung lagi, diklarifikasi lagi oleh penyidik berapa sih jumlah yang aset yang berhasil disita.
Dari jumlah aset yang berhasil tersebut, kita menunggu keputusan inkrah dari.